Ini sih mama sama papa itu sempat ke rumah Nino.
Keisha memang nangis terus, tapi mungkin Nino belum terbiasa ya.
Ya ini kan pertama kali Nino ngerawat bayi kan, apalagi Keisha baru lahir.
Kamu jangan cemas kayak begini ya.
Karena Keisha tuh bisa ngerasain kalau kamunya.
Gak tenang. Kalau kamu mau.
Aku takut mereka ketahuan.
Ya Allah, lindungi mereka semua ya Allah.
Lindungi Jessy ya Allah.
Kasian Jesse kalau dia sampai kenapa-napa.
Maaf ya Jess, kontrakan saya kecil.
Jauh banget sama rumah kamu kan?
Gak apa-apa kok bang, santai aja.
Tadi aku beli kopi, aku beli dua.
Satu buat abang, satu buat aku.
Makasih ya, Jess.
Ya, sama-sama, Bang.
Diminum ya.
Sama Bang Iqbal. Asli sih, kopinya enak.
Enak sih.
Bentar ya Jess, aku minum air putih dulu.
Ya ampun.
sini sini biar aku ngelak
Nggak usah, biar saya aja.
Ya kopinya kok ditumpahin sih, Bang?
Duh, kopinya baru diminum dikit lagi.
Banyak banget yang tumpah.
Bereaksi nggak ya obatnya?
Jess, bentar ya.
Abang ganti baju dulu.
Mas Randy ngapain sih sama Jesse?
Jadi gak konsen tau gak sih, kepikiran.
Apa aku telepon aja?
Nanti saya jelasin.
Sekarang nggak aktif.
Mas Randy nyebelin banget sih kamu.
Sekarang gak aktif handphonenya.
Kamu tuh bener-bener deh mas bikin aku kepikiran.
Aku jadi gak konsen kalau kayak gini.
Kalau Mas Randy malah kayak gini.
Ada kabar tentang suami saya nggak?

Saya belum tahu, Bu.
Tadi saya cuma antar Jessica.
Tapi itu benar tempat Iqbal.
Mama kangen sekali sama kamu. Aku juga kangen sama mama.
Kamu apa kabar, sehat?
Mau papa sehat kan?
Keisha nggak diajak.
Keisha kan tinggal di rumah Nino.
Kemarin ini sih mama.
Sama papa itu sempat ke rumah Nino.
Keisha memang nangis.
Tapi mungkin Nino belum terbiasa ya.
Apalagi Keisha baru lahir.
Kamu jangan cemas kayak begini ya.
Karena Keisha tuh bisa ngerasain kalau kamunya.
Gak tenang. Kalau kamu mau Keisha tenang, kamu juga harus tenang. Oke?
Kamu harus relax.
Ya.
Ya, Ma.
Ma.
ma aku ke wc sebentar ya
Ya sayang, sebentar aja.
Sebenarnya kemarin waktu mama sama papa ke rumah Nino.
Waktu itu Nino lagi baru pulang dari lapas habis jenguk kamu.
Dan Keisha nangis terus.
Tapi pas Keisha digendong sama Ricky.
Keisha-nya langsung diem.
Keishanya anteng banget.
keisha diem digendong riki
Jawab yang jujur ya.
Sebenarnya Keisha itu anak siapa?
Ricky atau Nino?
Aku
jawab yang jujur ya
sebenernya keisha itu anak siapa
Aku ganti baju dekat kamu.
Ternyata kamu orangnya.
Sih.
Kamu kenapa? Jangan dekat-dekat sama aku, Bang.
Abang kenapa tega ngelakuin itu sama aku, Bang?
Jessy, kamu tenang dulu.
Aku jelasin semuanya.
Kenapa aku, Bang?
Jessy, kamu tenang ya.
Aku bakal bilang semua ini sama
Papa. Biar Papa tahu sebenarnya.

Jessy, Jessy.
Ah, jangan sentuh aku.
Bang, jangan pernah sentuh aku lagi.
Orang yang selama ini.
Orangnya selama ini ngelindungin aku.
Ternyata dia ngelakuin hal bejat sama aku.
Kamu gak punya hati ngelakuin itu sama aku.
Kamu dengar kan?
Jesse, kamu tenang. Aku bisa.
Semuanya. Jessica. Abang mau ngapain? Abang mau halang?
Halangin aku ya. Bang, abang nggak.
Karena aku sangat mencintai kamu, Jess.
Aku gak mau.
Aku gak mau ada orang lain yang tahu.
Enggak, bang.
Aku akan kasih tahu sama papa.
Abang udah gak bisa halang-halangin aku lagi.
Kalau abang yang lakuin ini sama aku.
Jadi Iqbal pelakunya.
Bener Iqbal pelakunya kan?